Tapi sebelum kita mulai ke topik, kita pengen ngucapin selamat Hari Ayah yang udah lewat. Yes. Ya meskipun udah lewat ya. Selamat Hari Ayah. Kita belum soalnya belum sempat nih ngucapin. Benar. Selamat Hari Ayah buat seluruh ayah-ayah yang di Indonesia.
Pesan kita buat ayah-ayah yang di Indonesia.
Semoga menjadi ayah yang bisa mendengarkan keinginan anak.
Bukan keinginan sendiri.
Karena di suatu negara ada anak.
Yang karir militernya lagi bagus-bagusnya.
Demi keinginan bapaknya jadi politikus.
Ada negara sebelah. Ada.
Ada negara sebelah.
Ya, dari sini kita bisa belajar.
Nggak mau yang ibu juga.
Ada ibu-ibu yang maksa anaknya.
Usah, nggak usah, Bang, nggak usah.
Ibu nggak usah ya udah.
Iya, lagi berkuasa.
Jangan berkuasa di negara lain.
Di negara lain.
Takutnya episode berikutnya kita tidak ada.
Kita langsung masuk ke topik kali, Bang.
Topik kali ini adalah RKUHP.
Yang katanya selangkah lagi akan disahkan.
Diam-diam tiba-tiba disahkan.
Meskipun banyak sekali masyarakat-masyarakat ini.
Masih ada pro kontranya tentang RKUHP kita kali ini.
Oke, hari ini kita bakal breakdown satu persatu.
Ini ada artikelnya udah kusiapin, Bang.
Undang-undang yang nggak masuk akal.
Mungkin generasi muda atau mungkin masyarakat.
Ini pertama katanya.
Kalau dia mengaku dukun santet.
mengaku dukun santet bisa dipidanakan
Bisa kena pidana.
Enggak. Bener juga, Bang.
Aku udah pakai baju hitam.
Udah ada dupa segala macam.
Udah siap gitu.
Lagian katanya kan undang-undangnya pura-pura jadi dukun santet.
Berarti kan pura-pura sakti.
Harusnya yang dipidanakan bukan orang yang pura-pura sakti.
Pura-pura peduli dengan rakyat.
Itu yang dipidanakan.
Karena banyak yang seperti itu ya.
Oh iya benar.
Kalau orang pura-pura sakti.
Dia cuma ngirim paku.
Orang yang pura-pura peduli rakyat, dia ngirim sembako, Bang.
Lah, bagus dong.
Tapi di belakangnya ada foto.
itu masalahnya itu masalahnya
Itu masalahnya.
Itu masalahnya, itu masalahnya.
Undang-undang berikutnya nih, Bang.
Katanya kalau mau demo harus ada pemberitahuan.
Ya kan bagus.
Undang-undang itu kan biar.
Polisi bisa mengatur demonya biar aman dong.
Iya, memang jadinya aman.
Tapi kan orang yang di demo jadi punya waktu.
Iya kan ada waktu, Bang.
Kenapa setiap kali kita demo dia tidak ada ya?
ada pemberitahuan sebelumnya
ada pemberitahuan sebelumnya
Undang-undang yang berikutnya, Bang.
Yang kita semua tahu pernah dengar undang-undang cek.
Ini adalah undang-undang jebakan buat para mahasiswa, Dok.
Kenapa bisa begitu?
Karena kalau nggak diprotes.
Undang-undangnya nggak masuk akal.
Tapi kalau diprotes, mahasiswa ketahuan suka.
Iya, benar, benar, benar.
Dia pengen speak up, udah nulis di sosmed itu tapi.
Ah, nggak jadi deh.
Wah, ketahuan nih.
Menurut gua, gak semua mahasiswa sering open BO.
Nggak semua, Bang.
Isi undang-undangnya, Dok, gimana, Dok?
Isi undang-undangnya dibilang gini, Bang.
Kalau melakukan kumpul kebo.
Kena pidana 6 bulan.
Kalau melakukan seks di luar nikah.
Kena pidana 1 tahun.
Ntar dulu, ada yang salah nih kayaknya.
Ada yang janggal nih.
Kumpul kebo 6 bulan.
Seks di luar nikah 1 tahun.
Coba sekali lagi pelan-pelan.
Kumpul kebo nih.
Seks di luar nikah 1 tahun.
Baru kali ini ada undang-undang pilihan ganda ya.
Ada pilihan ganda.
Kayak disuruh milih antara kumpul kebo atau seks di luar nikah.
Benar, jadi memang bikinnya dulu kayak gitu, Bang.
Jadi kan kalau misalnya kamu jangan sampai melakukan yang namanya seks di luar nikah.
Kena 1 tahun.
Wah, saya nggak akan deh, Pak.
Tapi saya punya opsi yang lebih baik.
Ada pilihan ya.
Masalahnya gini, Bapak-bapak.
Kumpul kebo dan seks di luar nikah itu kan satu kesatuan.
Nggak mungkin terpisah.
bapak mungkin bapak bapak yang belum tahu nih pak ya
Yang namanya kumpul kebo, anak-anak melakukannya. Ya.
Karena dia mau melakukan seks di luar nikah, Pak.
Kalau misalnya dia kumpul kebo cuman ngobrol, itu namanya makrab.
Bukan kumpul kebo namanya, Pak.
Bisa hukumannya dibedakan.
Loh. Kalau gini kan yang milih.
Semua orang bakal memilih kumpul kebo.
Dan yang terakhir.
Yang terakhir kita semua, bahkan kita berdua ini bisa agak khawatir, Bang.
Itu adalah pasal penghinaan.
Tapi dulu, Dok, tar dulu, Dok.
Aku masih kesel sama yang undang-undang tadi check in.
Karena bagi-bagi.
Bagi gua.
Undang-undang check-in itu.
Itu tuh adalah tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Karena di mana-mana yang digerebek hotel-hotel.
Nggak pernah hotel bintang 5.
Kita nggak pernah dengar berita.
Ada penggerbekan di hotel dapat 5 pasangan mesum.
oh iya bener bener gak mungkin
Nggak mungkin.
Polisi kan nggak bisa dibayar, Dok.
Terus kenapa, Bang?
Karena Hotel Melati kamarnya cuma 10.
Kalau hotel bintang 5 kamarnya.

Jadi kalau kamar hotel Melati, polisi semangat.
Kamar ke 10.
Tok, tok, tok, mesum ya?
Coba kalau hotel bintang 5.
Kamarnya 100 sampai.
Kamar pertama masih semangat.
Tok tok tok tok, mesum.
Kamar ke-10 mulai lemes.
Tok tok tok tok, mesum.
Kamar ke 100 udah nggak diketok.
Ditanya doang baik-baik.
Makan di lantai.
Di sini siapa yang mesum?
Nggak ada.
dari sini siapa yang mesum
Banget. Banyak banget.
Pasal penghinaan pemerintah.
Pasal penghinaan presiden.
Nah, ini dia.
Karena bagi gua.
Itu beda tipis.
Terlalu tipis perbedaannya.
Tapi pesan kita buat masyarakat.
Buat anak muda.
Buat genset.
Kita harus berani bersuara.
Nanti hasil undang-undangnya.
Kita nggak boleh dibungkam.
Kita harus berani.
Mumpung belum disahkan, Bang.
Nggak pakai filter nih.
Minggu depan nggak diundang.
Kita bakal kritik semuanya.
Semua polisi sama aja kerjanya.
Pak Ma'ruf Amin nggak pernah kerja.
Kalau lagi sakit.
Semuanya pasti nggak akan kerja.
Meskipun belum disahkan.
Tapi kita kan gak ada yang tahu.
Kita nggak seberani.
kita gak seberani itu
Kita kasih terakhir aja.
Closing dari kita masyarakat.
Cuman satu sebenarnya, Bapak-bapak.
Yang jadi pertanyaan kita.
Kenapa tiba-tiba disahkan?
Ada yang disembunyikan.
Tidak semua harus dipidanakan.
Karena yang masyarakat butuhkan.
Tapi rasa kepercayaan.
Aman hari ini.
Terima kasih Gian dan juga Aldo dari Komisi co.
Hari ini sentilan-sentilannya.
Untuk bisa didengarkan.
Dan juga diserap ya mungkin ya.
Oleh para narasumber.
Oleh para pemerintah di sini.
Terima kasih sekali.
Aldo dan juga Gian dari komisi co.
Sekaligus menutup acara diskusi kita.
Pada malam hari ini.
Dan saya akan mengucapkan terima kasih juga.
Kepada teman-teman dari.
Badan Eksekutif Mahasiswa.
Kemudian Pak Arsul Sani.
Anggota Komisi 3 DPR RI.
Terima kasih Pak Arsul sudah hadir.
Kemudian Wamenkumham.
saya nggak boleh salah nih namanya
Kalau nggak besok nggak mau datang lagi.
Terima kasih ya Prof ya.
Dan juga pendiri Lokataru.
Terima kasih semuanya sudah hadir.
Kita ketemu lagi.
Hari Senin jam 23.
Waktu Indonesia Barat.
Dan sampai jumpa.